Indonesia tahun depan akan menjadi tuan rumah dari penyelenggaraan Asian Games ke-18.
Ini merupakan kedua kalinya Indonesia menjadi tuan rumah bagi Asian Games.
Ini terakhir pada tahun 1962 dan salah satu venue-nya adalah di sini di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Asian Games melibatkan ribuan atlet dari 40 negara di Asia dengan sekitar 40 cabang olahraga dan lebih dari 480 event olahraga.
Insight saat ini berada di Gelora Bung Karno untuk melihat sejauh mana persiapan Indonesia menuju Asian Games ke-18.

Indonesia akhirnya akan menjadi tuan rumah pesta olahraga Asia Asian Games.

Indonesia disetujui menjadi tuan rumah Asian Games ke-18 oleh Dewan Eksekutif Dewan Olimpiade setelah Vietnam mundur karena alasan finansial.
Asian Games 2018 akan digelar di Jakarta dan Palembang pada 18 Agustus sampai 2 September 2018.
Jumlah cabang olahraga yang akan dipertandingkan pada Asian Games 2018 berjumlah 40.
Gegap gempita Asian Games semakin terasa dengan adanya acara.
Hitung mundur yang meriah di kawasan Monas, Jakarta Pusat pada 18 Agustus 2000.
Presiden Joko Widodo melepaskan anak panah menandai dimulainya acara penghitungan mundur Asian Games 2018.
Ini adalah kali kedua Indonesia menggelar Asian Games.
Sebelumnya Indonesia pernah menjadi tuan rumah Asian Games keempat tahun 19.
Sejumlah fasilitas yang dibangun untuk Asian Games 55 tahun lalu.
Itu akan digunakan kembali pada perhelatan kali ini.
Salah satunya Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Berbagai persiapan dilakukan termasuk renovasi besar-besaran di Kompleks Olahraga Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Di Stadion Utama GBK misalnya, perubahan mencolok terlihat pada bangku penonton.
Jika sebelumnya bangku penonton adalah kursi kayu panjang, kini menjadi bangku tunggal.
Akibatnya, kapasitas penonton di Stadion GBK berkurang dari 100 ribu menjadi sekitar 76 ribu orang.
Stadion utama GBK juga dipercantik tata cahaya kelas dunia untuk keperluan pertandingan dan hiburan.
Meski banyak perubahan, struktur bangunan lama Stadion GBK tetap dipertahankan.
Venue akuatik yang akan menjadi tempat pertandingan renang, diving, dan polo air juga dirombak untuk memenuhi standar induk Organisasi Renang Internasional atau FINA.
Kini ada 10 lintasan kolam renang dari sebelumnya 8.
Selain Jakarta, renovasi besar-besaran dilakukan di Kompleks Olahraga Jakabaring.
Palembang, Sumatera Selatan.
Perombakan terlihat di Stadion Gelora Sriwijaya.
Khususnya di bagian bangku penonton dan lapangan rumput.
Kurang dari setahun Asian Games 2018 akan berlangsung.
Perhelatan olahraga se-Asia ini diharapkan tak hanya penggerak di sektor olahraga dan ekonomi.
Tapi juga penggerak semangat seluruh rakyat Indonesia.
Nur Gewang, CNN Indonesia. Ya, sejauh mana kesiapan Indonesia sebagai
Kali ini kita akan berbincang dengan Ketua Indonesian Asian Games Organizing Committee, Erick Thohir.
Siap. Ini kita sekarang berada di Stadium Gelora Bung Karno.
Ini saya lihat kan masih ada para pekerja di sini.
Ini sejauh mana?
Khususnya stadium ini.
Karena Jakarta dan stadium ini akan menjadi salah satu dari pusat penyelenggaraan itu sendiri.
Total daripada kegiatan sekarang mungkin renovasi ini sudah 93%.
Masih ada 7% lagi.
Tapi lebih kecil-kecil lah.
Lebih persiapan dari tadi toiletnya jumlahnya cukup atau tidak.
Tapi kalau standar daripada lapangan untuk venue sudah bisa.
Sudah bisa ya.
Dan Pak Erick, kan Anda ini lebih ke concern ke event.
Berarti di sini kan juga dari segi tempatnya, kebutuhannya itu kan harus memenuhi standar lah istilahnya.
Kita mulai saja dari Stadion Gelora Bung Karno ini.
Karena tahun 1962 ini sebenarnya didirikan untuk menyelenggarakan Asian Games yang Indonesia selenggarakan pertama kalinya.
Nah, apa kira-kira yang kali ini perlu dibenahi supaya sesuai dengan standar internasional?
Jadi memang major renovation sudah berjalan.
Yang tadinya kan tempat duduk ini tidak satuan.
Semua itu seperti papan.
Sekarang tinggal sudah single seat.
Lalu exit sudah dipertambah.
Fire buat exit juga udah ditambah.
Toilet sudah ditambah.
VIP box sekarang sudah sesuai dengan standar internasional.
Karena stadium ini sangat penting untuk nanti pas opening closing.
Karena kita tahu kesuksesan daripada Asian Games itu kan ada tiga.
Satu, mungkin kalau dari sayanya opening closing.
Penting ini.
Ya, ini penting.
Lalu kedua sebagai panitia, apakah semua servisnya kita baik?
Nah, tentu buat Indonesia sendiri, terutamanya prestasinya.
Tetapi itu kan wilayahnya, domainnya bukan di saya.
Tapi kita harus full support dan kita harus bertanggung jawab sama-sama lah.
Apa pun yang terjadi.
Baik di venue, prestasi ataupun pelenggaraan.
Nah, ini ada hal yang menarik ya kali ini.
Karena penyelenggaranya itu kan sebenarnya kan dibagi-bagi ya.
Erick sendiri lebih fokus.
Ini namanya INASGOC, itu Indonesian Asian Games Organizing Committee.
Jadi apa tugas, tanggung jawab serta job desknya sebenarnya yang Erick ini harus?
Karena memang ini sebenarnya pertama kali kita lakukan begini.
Karena kan saya baru diminta untuk membantu Asian Games.
Itu akhir 2015, November Desember.
Di mana sebenarnya sudah hampir 16 bulan stagnan waktu itu.
Nah, alhamdulillah proposal yang saya
Berikan kepada Pak Jokowi waktu itu, Pak Presiden sebagai ketua pengarah.
Bahwa karena ini sudah waktunya sangat mepet.
Mesti ada percepatan.
Tidak mungkin sekarang terkonsolidasi.
Apalagi kita tahu birokrasi di Indonesia sangat panjang.
Nah, alhamdulillah proposalnya disetujui ketika menjadi tiga.
Sebagai ketua Dewan Pengarah pada saat itu.
Waktu bulan Februari 2000.
Dibagi menjadi tiga, ada yang namanya prestasi, Pak Menpora.
Ada yang namanya untuk yaitu Pak Basuki. infrastruktur
Dan saya sendiri fokus di penyelenggaraan.
Nah, tentu job desk saya apa?
Satu, di penyelenggaraan itu kan harus benar-benar mempersiapkan servisnya.
Kedatangan atlet, kedatangan official dari airport, makan, pulang dengan selamat.
Lalu kegiatan event yang terjadi di olahraganya pada saat itu.
Kalau ada cedera, bagaimana ininya?
Bagaimana nanti broadcast siarannya seperti apa.
Yang terberat tentu ya tentu opening closing.
Nah, ini yang kita harus make sure.
Bahwa ini bisa terjadi.
Dan yang tidak kalah pentingnya,
Karena kita budgetnya short.
Kita harus mencari sponsor sebanyak-banyaknya.
Itu yang mungkin.
Nah, mungkin kita satu-satu.
Karena cukup banyak.
Tadi Erick mengatakan bahwa ini baru mendapat mandatnya tahun
Ya, akhir tahun 2015.
Sebenarnya kan dibutuhkan waktu cukup panjang untuk mempersiapkan ini semua.
Sejak Vietnam mundur, ini kan berarti sudah banyak juga waktu yang habis lah istilahnya.
Nah, salah satu kenapa Vietnam mundur itu karena keribetan.
Baik dari segi dana, infrastruktur penyelenggaran dan lain sebagainya.
Oke, sekarang yang paling membuat ribut ya.
Kita jangan bicara dana dulu.
Tapi apa di antara semua ini?
Supaya event penyelenggaraannya ini smooth.
Kalau alhamdulillah saya bukannya overconfidence.
Ketika mulai Februari, Januari mulai bekerja.
Tentu saat itu kalau dibandingkan sekarang.
Sudah hampir 180 derajat berbeda.
Khususnya 180 derajatnya.
Apa yang paling membuat ini berbeda dengan konsep? Karena pada
Saat itu belum ada master plan.
Belum ada sama sekali namanya master plan. Masih di awang-awang ya.
Belum tidak tahu berapa dana yang dibutuhkan.
Berapa venue yang dibutuhkan.
Cabang olahraganya apa.
Itu belum ada sama sekali.
Jadi makanya sesuatu yang mungkin pada saat itu.
Kalau tidak ada bantuan full dari pemerintah pada saat itu.
Pak Presiden dan Ibu Puan dan tentu kabinetnya.
Mungkin tidak bisa terjadi pada saat ini.
Memang akhir-akhir ini ketika.
saya sudah berpikir

Memang harus
Tapi awalnya itu yang menjadi kunci ketika proposal pertama.
Di ratas presiden bulan Februari.
Bagaimana pemecahan ini setujuin.
Itu yang paling penting.
Karena dengan itu langsung memecah birokrasi.
Ya, dan pembagian tugaskannya jauh.
Kalau tidak, tidak mungkin.
Karena saya ini kan private.
Saya tidak punya power.
Saya tidak punya birokrasi.
Nah, ini yang jadi masalah gitu.
Dan sementara itu kan kita pendanaannya juga.
Sebagian besar kan dari APBN dan seperti biasa ini.
Pasti kalau tidak salah ini baru berapa?
Miliar yang dikucurkan sekarang.
Sementara kalau dihitung-hitung minimal 3 triliun ya katanya diperlukan.
Jadi gini, ketika kita mapping awal.
Kalau kita lihat dari data.
Kita jangan bicara dengan hal-hal yang asumsi.
Bahwa kan Incheon sendiri pada saat itu.
Dananya 5,2, 5,4 T, satu kota.
Hanya satu kota, kita dua kota.
Ini pertama kali Asian Games dua kota dan dua pulau. Jakarta dan Palembang.
Saya mengusulkan 8,7 karena menurut data-data.
Ketika diadakan di dua kota.
Nah, itu yang memang kita ajukan pertama.
Tetapi tentu dengan arahan efisiensi macam-macam.
Alhamdulillah waktu itu kemauan dari pemerintah di 4,5.
Tetapi kita lihat bahwa realnya tetap angka di 5,5.
5,6. Nah, Itulah kekurangannya dari sport.
Bagaimana usaha untuk mendapatkannya dari sponsor?
Saat ini karena tinggal satu tahun lagi. Alhamdulillah sih Sekarang.
2 bulan terakhir ini kita sudah dapat sponsorship dari BUMN kurang lebih hampir 350 miliar.
Lalu dari internasional kemarin dari China.
Kita dapat 12,1 juta US.
Berarti berapa miliar tuh?
Nah, tapi dari Jepang ada.
Dari swasta nasional yang ini sedang di-push.
Swasta nasional pada saat ini.
Lagi juga.
Iya, ini lagi bisnis lagi susah ini.
Iya, tapi kembali gini.
Tetapi kan yang kita mesti lihat bahwa kapan lagi Indonesia ini dapat seperti ini.
Dan ini kan olahraga ini bukan hanya bagian sebuah event saja.
Tetapi sebuah brand sebuah negara dan juga bagaimana kita juga pada saat ini bisa menyatu sebagai bangsa.
Dan bayangkan kalau sponsor-sponsor ini semua mereknya asing.
Apa asumsi masyarakat juga kepada pengusaha.
Dan apa juga asumsi pemerintah kepada pengusaha?
Oh, cuma cari uang saja di Indonesia, kan tidak bisa seperti itu.
Itu yang kita coba kolaborasi.
Alhamdulillah sudah ada beberapa pengusaha nasional yang komit sekarang untuk bantu.
Ya, itu poin yang bagus ya.
Jangan sampai nanti semuanya ternyata wah ini akhirnya harus menggunakan dana asing itu sendiri.
Tapi ini kan 5 triliun ini.
Ini kan di luar infrastrukturnya itu sendiri kan tentu saja jauh lebih besar.
Biaya atau komponen biaya paling besar yang nanti.
Memakan lah 5,6 triliun itu. Apa-apa saja, Erick?
Jadi broadcast cukup besar karena kalau kita hitung kan kita sekarang sudah diputuskan 40 cabang olahraga.
40 cabang, ini lebih banyak daripada yang di Incheon ya?
Kalau Incheon kalau tidak salah 36 lah.
Kita 40. Ini salah satu yang terbesar pernah terjadi.
Tapi jumlah negara kan juga, tapi masih tetap sama ya, seluruh negara. 462.
Jadi kalau 462 event masing-masing, kita tahulah siaran live itu berapa.
Anggap 1,5 M, itu saja sudah hampir 800 miliar.
Lalu IT, karena kan kita tidak mau nanti sekarang apalagi era digital.
Ada yang namanya wifi tidak boleh ngebrebet.
Ada yang namanya ticketing mesti online.
Nah, ini juga yang akan dipakai, saya harap juga oleh pemerintah sebagai peluncuran produk baru.
Sebagai produk bangsa.
Showcase.
Apa namanya saya tidak tahu.
Nanti bisa ditanyakan ke Pak Rudiantara.
Nah, ini juga sebuah teknologi yang cukup mahal.
Karena ini kan yang namanya database harus nyambung ke TV.
Nyambung ke phone, handphone, nyambung ke pers.
Nah, ini sesuatu yang.
Sementara itu kan kita biasanya broadband kita.
Agak terbatas.
Yang kedua paling mahal.
Yang ketiga tentu opening closing.
Yang lain-lainnya tentu juga banyak lah, seperti pelaksanaan olahraga.
Itu kan pasti ada cost-nya.
Misalnya contoh, apa yang disiapkan Perupera misalnya di lapangan tenis outdoor ya.
Itu kan nanti akan dipakai lapangan basket 3x3.
Nah, PUPR kan nggak nyediain lapangannya.
Lapangan basketnya kita mesti sediakan.
Atau misalnya kita sewa JCC untuk lapangan voli.
Nah, itu kita mesti sediakan.
Karena kan tidak mungkin pemerintah menyediakan semua.
Dan ini katanya saya lihat ada cabang voli pantai segala macam.
Itu kan berarti harus ada.
Nah, ini yang saya rasa, tapi tentu tadi dari 8,7 ke 5,6 tentu kan orang bertanya-tanya.
Sebenarnya sebelum Pak Jusuf Kalla datang waktu itu memang sesuai dengan pembicaraan dengan presiden dan ini tim. Saving dia di mana
Karena kita tahulah walaupun gimana keuangan pemerintah.
Sedang di-push untuk pembangunan yang lainnya.
Nah, waktu itu kita negosiasi dengan OCA mati-matian.
Misalnya mengenai tidak adanya Asian Youth Games.
Nah, dengan tidak ada Asian Youth Games, kita hemat hampir 800 sampai 1 triliun.
Itu nanti tahun 2021 kalau tidak salah yang di Surabaya itu kan rencana.
Sebelum.
Sebelum ini ya? Harusnya. Jadi
Harusnya tuh gini.
Asian Youth Games ini kita udah menghemat.
Nah, lalu kebetulan broadcast.
Kebetulan cukup ngerti broadcast.
Jadi kalau rekaman itu cost-nya turun.
Di broadcast kita sudah hemat hampir 12 juta US.
Nah, banyak sekali yang kita kikis, tetapi ya 5,6 ini sudah istilahnya.
Sudah tidak bisa lebih kurang lagi.
Karena kan kita tidak mau begini loh.
Kita asal mengadakan.
kita ngadakan tahun enam puluh dua
Karena kita tahu.
Dunia beda pada saat itu.
Dan kita tahu sekarang gini.
Tahun 62 waktu itu kita buat luar biasa loh buat ini.
Itu bayangkan kalau kita tidak menyelenggarakan Asian Games, itu kita tidak punya landmark yang sekarang menjadi ibu kota Jakarta.
Nah, ini yang saya rasa kesempatan ini kita tidak boleh sia-siakan.
Dan kita harus tampil prima.
Karena itu kan slogan kita juga tidak mau tanggung-tanggung.
Energy of Asia itu sesuatu klaim yang luar biasa buat kita sebagai bangsa.
Bahwa kita mau menjadi energinya Asia.
Baik di kultural, baik di ekonomi, baik di peningkatan yang lainnya.
Oke, sekarang dari segi eventnya itu sendiri ya.
Yang membedakan, mungkin yang membuat orang excited bahwa wah, ini perlu kita tonton, apa-apa saja.
Highlight dari event yang nanti akan diselenggarakan.
Apa sebenarnya ini bagi kita ya seluruh di negara seluruh Asia ini, kalau tidak salah berapa sekarang jumlah negara yang ikut itu masih
Masih sama ya, 45 negara.
Negara yang sudah komit.
Dengan sekitar.
Ribuan, 15 ribu.
Ya, 13 sampai 19 ribu atlet official dan media.
Ya, nah ini semua perhatian kan akan menuju istilahnya ke Jakarta ataupun Palembang.
Tapi apa yang kita berikan yang berbeda dengan yang diselenggarakan di Incheon?
Ya, kita di sini salah satunya gimmick lah.
Kembali gimmick yang negara lain, mohon maaf, kita harus tampil beda.
Bagaimana kan kalau kita bandingkan.
Indonesia dengan negara lain itu kan suku, pulau, dan lainnya lebih banyak.
Tetapi bagaimana Indonesia bisa ngasih lihat bahwa kita ini satu menjadi satu bangsa.
Ya, dan ke depannya ini harus kita satu untuk menjadi sebagai one of the biggest player di Asia.
Kalau kita lihat dari data-data ekonomi, 2040 kita menjadi top 5 country atau top 6 country in the world.
Ada China, ada Amerika satu duanya.
Lalu ada 56 Indonesia.
Nah, tentu kan.
Kalau kita punya blueprint, itu harus jalan ke sana.
Tidak boleh kita hanya mikirin, oh Indonesia pada saat ini, kita harus mikir ke sana.
Dan ini yang saya juga mau bagaimana Asian Games ini bisa menyerap ke rakyat.
Ya, ini sebagai tontonan.
Dan kita tahu, Mbak, bahwa Indonesia ini kan masih didominasi oleh tadi desa dan perairan.
Nah, jangan sampai kita juga jadi menara gading.
Tetapi kita sendiri tidak memikirkan secara.
Impact secara keseluruhan.
Nah, ini yang saya cukup senang bahwa pemerintah ini juga banyak investasi yang dilakukan selain penyelenggara kan habis.
Tapi infrastruktur, macam-macam.
Dan kan gini, kemarin contoh kita kedatangan OCA.
Kedatangan juga kita.
Apa feedback mereka setelah melihat dan memeriksa?
Apakah mereka puas?
Mereka pada Karena
Karena saya ingat ketika misalnya waktu India menyelenggarakan, Rio menyelenggarakan.
Waktu pada awal Corcom 3 di bulan Maret sangat pesimis.
Kenapa? Karena tampak masih.
Ini belum ada, belum terlihat.
Tetapi setelah mereka datang sampai ke Korkom 7.
Mereka mengakui bahwa sampai ada joke-nya.
Wah, kalian kerja 48 jam.
Dan tidak banyak sebuah kota yang punya sport center di tengah.
Dan ini yang saya harapkan juga.
Kembali setelah ini dibangun dan jadi akan taman nih kan sebagian besar.
Nah, ini menjadi space buat publik lagi.
Ini yang saya bilang, jangan hanya event Asian Games ini hanya menjadi menara gading.
Tetapi ini justru mesti menjadi titik jadi perubahan Indonesia ke 20 tahun yang akan datang.
Oke, nah sekarang dari segi eventnya itu sendiri.
Ya, pertama tadi bagaimana melibatkan masyarakat ya.
Bukan saja di Jakarta, dan kita juga ada Palembang.
Tapi seluruh masyarakat Indonesia mereka merasa bahwa involve ini.
Adalah sesuatu yang mereka banggakan.
Ya, apakah mereka bisa jadi volunteer misalnya?
Atau kemudian berapa misalnya harga tiketnya.
Apakah terjangkau dan lain sebagainya.
Dari sisi itunya apa yang kita bisa?
Kalau kita mengharapkan sebenarnya tidak hanya tadi bagaimana mereka beli tiket.
Kalau itu sesuatu yang justru kita harapkan orang lain banyak beli tiket.
Tetapi yang
Ngomong-ngomong harga tiket ini sudah ditentukan untuk
Nanti kan setelah venue jadi baru kita bisa mapping berapa tempat duduk tersedia.
Nah, jadi yang kita mau ke masyarakat sudah pasti ada beberapa plan.
Satu, keterlibatan masyarakat di panitia pelaksana.
Kan nanti dengan 462 event, kita harapkan cabang-cabang olahraga merekrut juga masyarakat.
Yang kedua adanya volunteer.
Volunteer itu hampir 13 ribuan.
Nah, ini volunteer tidak hanya di tiket, di venue, di lain-lain.
Bukan di panpel nih.
Tapi di semua ini kita akan mau libatkan.
Dan alhamdulillah sekarang dari 13.000 yang kita mau rekrut,
Sekarang pendaftarannya udah hampir 50 ribu.
Dan ini dipastikan dari seluruh Indonesia.
Dari seluruh Indonesia.
Nah, jadi keterlibatan itu.
Lalu nanti opening closing kita akan melibatkan hampir 7.000 penari.
Di mana kita akan ada kultural ya.
Nah, itu kita libatkan juga masyarakat dari daerah.
Karena tidak mungkin kita mengumpulkan penari dari kita.
Lalu nanti yang souvenir-souvenir kita akan bikin UKM kerjasama.
Bahwa UKM UKM ini bisa berjualan.
tapi kita menyusul
Tapi kita minta tolong jangan tadi dijiplak habis.
Tapi dia punya desain sendiri.
Kita nggak mau minta bayaran.
Tapi mereka bisa berjualan dengan baik.
Lalu juga nanti di mall-mall kita juga ada merchandise.
Kita akan juga.
Nah, intinya kita mengharap masyarakat terlibat.
Dari Asian Games ini hanya tadi sukses Asian Games.
Tapi bagaimana juga sukses.
Daripada ekonomi kerakyatan.
Dan jangka panjang lagi tourism dan branding kita.
Iya, nah ini penting. Tapi itu bukan saya. Enggak, tapi
Tapi ini penting.
Mereka menyelenggarakan Olimpiade.
Wah, sebenarnya dari segi ekonomi kan sangat susah.
Dan mereka terpaksa membangun.
Dan setelah itu ternyata tidak ada follow up.
Gedung-gedung semua terbengkelai.
Karena event-event olahraga ini tidak ada follow up-nya.
Oke, sekarang dari segi eventnya itu sendiri.
Yang membedakan, mungkin yang membuat orang excited.
Bahwa wah ini perlu kita tonton.
Highlight dari event yang nanti.
Memang kalau kita lihat event olahraganya.
Tentu kembali kalau buat Indonesianya.
Pastikan kita banyak berbicara juga di nomor-nomor yang kita unggul.
Seperti badminton, bulu tangkis, panahan.
angkat besi dan lain-lain.
Tetapi ini yang menarik.
Bagaimana sebenarnya tadi.
Masyarakat olahraga Indonesia juga belajar.
Tidak hanya atlet, pelatih, dan penonton.
Melihat atlet-atlet kelas dunia.
Karena sekarang ini nanti Cina akan kirim top atletnya.
Jepang akan kirim top atletnya.
Contoh, perenang aja sudah ada juara Olimpiade dari Jepang.
Selain dari Singapura.
Nah, Cina bagaimana dia juga
Nah, ini top-top atlet akan datang ke sini.
Merupakan suatu tontonan yang luar biasa.
Dan yang terpenting juga.
Dari data statistik.
Nanti Asian Games itu.
Akan ditonton 4 sampai 5 miliar mata.
Baik menjadi segi tontonan.
Baik segi branding sebagai the nation.
Dan tentu juga bagaimana tadi.
Kita juga bisa adaptasi.
Karena jangan sampai.
Kita akan merekrut 200-300 orang.
Untuk supaya juga.
Supaya nanti dengan teknologi yang terbaru.
Yang dibawa dunia ke Indonesia.
Ini penting karena.
Apalagi di bawah kepemimpinan Presiden Jokowi.
Yang harus ada ininya lah.
Semua harus bisa diukur.
Benefit dan lain sebagainya.
Yang bisa kita dapatkan.
Jangka panjang ke depan.
Sehingga ini bukan menjadi sesuatu ya.
Kalau kita lihat.
Kalau dari kita.
Akan melihat juga.
Jangka menengah dan panjang.
Nanti kita akan.
Kita akan hire konsultan.
Yang akan terjadi ke depan.
Jangka pendek saja.
Dari orang kedatangan.
Dari 45 negara ini.
Berapa orang ya?
Kita perkirakan bisa datang?
Ribu akan datang.
Nah, ini kan berarti.
Dan lain sebagainya.
Kan harus siap.
Untuk menampung itu semua?
Kalau di Jakarta.
Perlu ada ini.
Tapi kalau kita lihat
Palembang sekarang banyak hotel baru.
Karena itulah yang kita melihat bagaimana Asian Games ini dipakai juga untuk pembangunan.
Kalau saya mengharapkan konsep Asian Games yang hari ini nggak boleh dipakai lagi.
Bahwa konsep dari pendanaan untuk multi event ke depan itu mesti mayoritas sponsorship.
Pemanfaatan dari venue itu ke depan, karena kan tadi kan cukup mahal misalnya membangun dan mendatangkan berbagai macam venue yang berstandar internasional itu nanti mau diapakan itu?
Jadi sesuai dengan usulan kami dengan rapat Ibu Puan, INASGOC, mestinya sekarang Januari ini sudah dibentuk tim task force.
Di mana sama INASGOC terpisah.
Tapi boleh diawasi.
Karena kenapa? Kalau kita lihat kan 2020 ada Tokyo.
Banyak negara Eropa mencari tempat latihan.
Dan kita kan baru 2 tahun.
Jadi bisa aja lapangan atletik kita dipinjam oleh dari Denmark.
Karena kan cuaca Tokyo bulan Juli Agustus itu hampir 30 lebih derajat. Lumayan panas Nah,
Kita bisa menjadi negara yang tempat disesuaikan.
Dan fasilitas kita ada.
Ya, hotel kita bagus, ini ada.
Nah, ini yang kita mesti mulai jualan.
Dan yang lainnya juga kita harus jualan juga.
Bagaimana tadi semua pembangunan di sini sesuai dengan diskusi dengan pemerintah Pak Presiden Pak Jusuf Kalla dan Menteri Perupera.
Bahwa kita sepakat bahwa ini mesti jadi multi event.
Oh, kita bangun lapangan basket, salah.
Kita itu bangun indoor arena.
Yang bisa dipakai untuk segala macam.
Salah satu adalah basket.
Nanti bisa dipakai buat concert, buat basket, buat volley.
Itu mesti bisa terjadi.
Seperti lapangan sepak bola ini.
Kalau kita hanya buat lapangan sepak bola ini dipakai misalnya salah satu klub sepak bola.
Mungkin setahun hanya dipakai 18 kali.
Nah, sedangkan kalau di negara lain lapangan ini sudah bisa menjadi rugby.
Ya, lapangan rugby atau lapangan lain yang bisa digunakan.
Juga untuk konser musik.
Biasanya itu yang bisa mendatangkan.
Pada saat opening closing kita akan kasih lihat juga bagaimana ini semua full cover dan tidak hancur.
Nah, itulah alat-alat yang harus dipakai pada saat konser. Iya.
Masalahnya kan di kita selalu problemnya tuh maintenance.
Nah, ini yang sering.
Nah, ini harus dipastikan.
Apalagi nanti kalau kita menyewakannya ke pihak pihak lain.
Ini juga harus di bagian dari blueprintnya itu.
Sebagai pengelola.
Yang menyewa itu sudah including pelapis.
Tidak bisa hanya.
Kalau dia tidak memaksakan itu.
Jadi dia harus.
Misalnya, oh sewa 100.
Tapi penutupnya semua 20.
Ya dia harus sewa dokter.
kalau enggak enggak usah disewa
Karena ongkosnya lebih mahal.
Ini harus dihitung-hitung semuanya.
Tapi ini sesuatu yang kita nanti harapkan sekali ya.
Upacara pembukaan dan juga penutupan.
Apalagi seperti di China, di Beijing waktu itu kan.
Luar biasa sekali ini yang membuat semua orang itu lebih banyak menonton ya.
Tapi blueprint yang Anda buat, Erick.
Sampai sekarang ini.
Berapa persen betul betul diikuti atau?
Dalam perjalanannya banyak bongkar pasang. Sekarang sudah 80%.
Sekarang sudah 80%.
Yang 20%-nya itu memang.
Harus perlu bantuan dari pemerintah dan berbagai pihak untuk mensukseskan.
Karena itu contoh saja misalnya mengenai keamanan.
Itu kan sekarang.
Itu penting sekali, apalagi kan ya.
Dan kita dibantu langsung oleh Kapolri dan TNI.
Deputi 4 kami itu dari ASOP Polri.
Nah, itu langsung memimpin.
Kalau kita lihat nanti di sini kan banyak CCTV.
Kemarin kita Pak Jusuf Kalla ke Jepang dapat kerjasama CCTV.
Bantuan dari Jepang.
Nah, CCTV itu yang terbaru mengenai face recognition.
Nah, ini kita harapkan juga tentu kan dengan adanya Asian Games.
Tadi sumber daya manusia kita meningkat di bidang broadcast, teknologi atau event.
Olahraga kita meningkat.
Keamanan kita meningkat.
Service tourism kita meningkat.
Nah, ini yang kita harapkan juga perlu didorong lagi.
Supaya jangan selesai Asia Games ya.
Ibarat ah udah selesai Asian Games.
Tapi biasanya Indonesia itu kalau menyelenggarakan sesuatu itu paling jago ya.
On the day itu pasti semuanya kan beres.
Dan tamu-tamu biasanya impress.
Tapi kali ini mungkin jumlah atletnya banyak.
Jumlah tamunya banyak.
Keamanan itu kan penting.
Kedua itu lalu lintas segala macam.
Nah, ini ke depan udah dipikirkan.
Ini Jakarta apalagi sumber kemacetan.
Jadi memang kita harus ada terobosan.
Seperti di negara lain nanti.
Misalnya ketika ada jalur khusus untuk Asian Games.
Yaitu bisa juga memakai jalur busway.
Ataupun ada jalur khusus.
Nah, yang kedua.
Memang traffic management di sekitar sini harus dibenerin total.
Karena pasti jalan-jalan di depan kantor Menpora.
Di depan lapangan golf.
Itu akan semua ditutup.
Nah, ini yang kita akan ada.
Nah, yang terakhir memang.
Ya, ini saya tidak mau promosi siapa pun.
Tetapi bagaimana penggunaan kendaraan.
Akan banyak diuntungkan.
Karena orang tidak perlu parkir.
Nah, ini yang akan kita push.
Bagaimana juga kita bekerja sama dengan banyak pihak.
Supaya nanti pas saat event itu tidak terjadi jam. tidak Semua.
Apalagi kalau Indonesia hujan kan.
Nah, ini kita
Dan kita harapkan juga MRT-nya kan juga selesai tahun 2018.
Kenapa saya bilang kita perlu bantuan pihak-pihak luar.
Ini mungkin terakhir ya.
Istilahnya sekarang harus bekerja sama dengan pemerintah.
Berurusan dengan budget yang turun dari APBN.
birokrasi dan lain sebagainya.
Bagaimana ada kesulitan?
Dan apa yang membuat paling menantang dalam menjalankan proyek ini?
Saya rasa begini.
Karena kalau saya mengharapkan.
Konsep Asian Games yang hari ini nggak boleh dipakai lagi.
Bahwa konsep dari pendanaan untuk multi event ke depan itu.
Walaupun dengan catatan.
kalau kita lihat
Kalau kita lihat seperti di negara-negara luar.
Sebenarnya itu kan sponsorship cuma kamuflase.
Tetap ketika ada cost fee.
Karena kalau memakai sistem keuangan seperti sekarang ini.
Susah ya nanti dan juga.
Ini memberatkan APBN kita.
Fleksibel, kurang fleksibel.
Apalagi kapan turunnya.
Dan era ke depan kita tidak mungkin kerja seperti ini lagi.
Karena kalau kita tidak merubah.
Persaingan di dunia ini makin tinggi.
Dan saya takutnya.
Kalau kita terlalu terbirokrasi.
Ini yang akan jadi masalah. Iya.
Terima kasih banyak, Bung Erik.
Dan kita tunggu-tunggu.
Ini walaupun masih satu tahun lagi.
Pasti kalau media kita support lah.
Iya, setelah ini kita akan berbicara mengenai.
Infrastruktur apa apa saja yang masih perlu dikerjakan.
Sehingga kita tahun depan.
Ya, untuk menyelenggarakan Asian Games yang ke-18 itu.
Betul-betul sudah siap dari segi bangunannya.
Fasilitasnya, dan lain sebagainya.
Sekali lagi Bung Erick Thohir.
Banyak, tetaplah bersama.
Iya, salah satu aspek yang mungkin.
Paling memakan banyak waktu.
Dan juga menyedot banyak biaya.
Adalah pembangunan infrastruktur.
Yang berkaitan dengan persiapan penyelenggaraan.
Asian Games ke-18.
Nanti ada dua kota.
Ya, Jakarta dan Palembang.
Di mana Asian Games ini akan diselenggarakan.
Dan khusus untuk infrastrukturnya.
Ini merupakan tanggung jawab dari PUPR.
Nah, kita saat ini sedang berada di Aquatic Center.
Di Kompleks Gelora Bung Karno.
Ini merupakan salah satu dari venue yang bisa dikatakan sudah hampir rampung.
Dan saat ini saya sudah ditemani oleh Dirjen Cipta Karya PUPR Sri Hartoyo.
Untuk menanyakan lebih lanjut ya.
Bagaimana sih sebenarnya persiapan dari pembangunan infrastruktur?
Yang mendukung penyelenggaraan Asian Games tahun depan.
Pak Sri, apa kabar? Ini
Kita bangga sekali ini melihat Aquatic Center.
Ini seolah-olah sudah ini ya.
Ini dulunya memang sudah ada kolam renang ya di sini.
Tapi apa sebenarnya yang dibangun, direnovasi?
Berapa lama memakan waktu dan juga biaya ya.
Untuk menghasilkan sesuatu dengan standar internasional seperti ini, Pak Sri?
Jadi dulu stadion.
Yang lama ini tidak pakai atap.
Jadi open air ya.
Dan ini hanya terbatas pada 6.000 tempat duduk.
Dan setelah persiapan koordinasi dengan pihak UCA.
Kita dipersyaratkan agar ini menggunakan atap.
Agak ya. Apalagi kalau nanti hujan ya, bisa repot. Mungkin.
Mungkin seperti itu.
Dan dulu yang kita khawatirkan kalau tertutup akan panas.
Tetapi ternyata ada sirkulasi udara.
Yang sangat baik sehingga ini cukup nyaman.
Dan berapa ini jumlah penontonnya?
Dulu 6.000 sekarang menjadi
8.000 penonton.
Kapasitasnya 8.000 penonton.
Dan ini semula adalah bangunan existingnya ini merupakan bangunan heritage ya.
Yang merupakan sudah ditetapkan sebagai bangunan cagar budaya.
Oleh karena itu extensionnya ini harus tetap tidak boleh merubah bangunan yang lama.
Namun kita harus menyesuaikan.
Arsitektur yang baru sehingga tercipta harmoni dari sisi arsitektur.
Dan ini tetap mengusung desain yang futuristik. Ya.
Jadi ada tradisinya, tapi ada futuristiknya itu juga.
Kalau dari segi biayanya, ini kan kita tidak harus membangun dari awal ya.
Jadi kira-kira berapa yang sudah dikeluarkan khusus untuk menyulap ini menjadi aquatic region ini?
Biaya untuk melakukan renovasi Stadion Akuatik ini sebesar 274.
Miliar yang dilaksanakan selama 14 bulan.
Dan saya lihat juga kursinya juga baru.
Wah, kolamnya bagus sekali ya.
Kursinya ini merupakan kursi baru.
Yang lama tidak menggunakan kursi ini dan ini merupakan semuanya sudah baru.
Dan ini memang desainnya kita di samping mempertimbangkan bahwa ini bangunan heritage.
Di satu sisi kita tetap mengusung desain yang Modern. modern.
Dan ini nanti cabang olahraga yang ada di sini loncat indah ya di sini.
Di sini yang renangnya, sprintnya.
Tapi di sana juga ada satu lagi. Untuk water polo.
Water polo ya, polo.
Ini ada penambahan lajur renang.
Dari tadinya ada 8, ya, ada 8 jalur.
Sekarang ada 10.
Jadi ini diperlebar.
Dari kolam yang lama dilakukan renovasi itu tidak hanya merenovasi artinya memperbaiki, tapi
Memperlebar dan ekstensi.
Mereka puas? Permintaan dari pihak OCA waktu itu, persyaratan itu.
Dan pembangunan stadion akuatik ini harus memenuhi persyaratan FINA.
Dan alhamdulillah ini sudah mendapatkan sertifikasi.
Dan ini setelah ke depan ini bisa digunakan oleh masyarakat ya.
Bukan hanya untuk inilah.
Untuk kegiatan-kegiatan yang sifatnya penyelenggaraan lah.
Betul, ini nanti setelah ini selesai untuk acara-acara venue olahraga, kegiatan olahraga.
Nanti yang pengelolanya adalah PPK GBK ya.
Pusat Pengelola Kawasan Gelora Bung Karno.
Nah, nanti manajemennya oleh mereka.
Karena pasti banyak juga nih masyarakat apalagi yang suka berenang ini.
Ingin merasakan berenang di kolam seperti ini.
Karena kita kan waktunya kurang dari satu tahun lagi.
Ini salah satu yang hampir rampung lah bisa dikatakan.
Apa-apa saja venue olahraga yang sudah bisa dikatakan hampir rampung memuaskan baik di Jakarta maupun di Palembang.
Tapi yang lain-lain yang sudah dikatakan.
Jadi sempat latihan ya.
Serta lapangan panahan.
Dan itu sudah sering dilakukan uji coba dan latihan-latihan.
Selanjutnya untuk venue-venue yang lain seperti tenis.
Dan saat ini sedang menunggu sambungan listrik PLN.
Yang tadinya di sini adalah tegangan rendah.
Sekarang menjadi tegangan tinggi.
Itu harus kita sesuaikan.
Yang di khusus di Palembang mungkin apa?
Kalau di Palembang itu ada dua venue yang menjadi tanggung jawab PUPR.
Itu untuk shooting range ya dan dayung.
Tapi bisa dikatakan semua on schedule ya.
Semuanya on schedule.
Ini bulan Desember ini sudah akan bisa diselesaikan.
Jadi mungkin tinggal finishing finishing saja nanti kalau tahun depan.
Pada umumnya tinggal pekerjaan-pekerjaan yang sifatnya arsitektur ya.
Dan Pak Sri, bagaimana dari soal budget ya?
Karena kalau kita lihat mungkin ya event punya budget sendiri.
Tentu saja infrastruktur budgetnya saya rasa jauh lebih besar ya.
Kira-kira berapa yang habis untuk semua ini persiapan infrastruktur?
budget yang diperlukan
Budget yang diperlukan secara keseluruhan yang menjadi tanggung jawab PUPR.
Baik di Jakarta maupun di Palembang sebesar 3,1 triliun ya.
Di mana untuk GBK dan di Jakarta ini membutuhkan dana sekitar 2,8 triliun.
Sedangkan di Palembang sebesar 300 miliar.
Nah, ini tanggung jawab PUPR itu sendiri itu khusus ke mana?
Karena kan kalau bicara infrastruktur, bukan saja venue, tapi kan ada hal-hal yang sifatnya mendukung, misalnya atlet village-nya dan lain sebagainya.
Jadi apa yang menjadi cakupan tanggung jawab PUPR ini untuk membangun infrastrukturnya?
Yang menjadi tanggung jawab PUPR di samping penyediaan venue olahraga di GBK maupun di Jakabaring.
Ini juga penyediaan Wisma Atlet yang dibangun di.
Di Kemayoran ini bisa menampung sekitar 30.000 atlet.
Itu untuk menampung seluruh atlet yang mengikuti acara Asian Games itu dan dananya kira-kira sekitar 3,5 triliun.
Khusus untuk pembangunan Wisma Atlet.
Itu jadi 3,1 triliun untuk pembangunan venue, tapi untuk Wisma Atlet itu tambahan lagi 3,
Adalah karena bangunan dan kawasan GBK ini merupakan benda cagar budaya.
Nah, untuk merenovasinya kita tidak bisa serta-merta.
Sejauh ini apa yang paling sulit ya dalam proses pembangunan infrastruktur ini?
Baik dari mungkin spesifikasinya atau dari segi rumitnya membangunnya itu apa apa saja.
Yang pertama adalah ini mungkin karena waktunya yang singkat.
Dan kegiatan renovasi venue di GBK ini hampir semuanya.
Kita harus bisa melakukan koordinasi yang baik.
Baik dari sisi lapangan maupun dari segi waktu.
Dan alhamdulillah ini sudah hampir seluruh venue hampir selesai.
Dan kita tinggal konsentrasi di penataan kawasan.
Kita harapkan akhir Desember ini kita bisa selesaikan.
Bisa selesai akhir Desember.
Sehingga kompleks ini sudah bisa digunakan oleh masyarakat yang selama ini mungkin kehilangan.

Ya, paling tidak untuk CFD ya mungkin kalau hari ini.
Ini nanti akan digunakan sebagai tes event yang akan dilakukan oleh UCA itu pada bulan Februari 2018 nanti.
Kalau dengan Palembang bagaimana ini koordinasi di sana?
Karena ini kan mau tidak mau kan tempatnya berbeda.
Kita tetap menugaskan pelaksana di Palembang.
Dan tentunya karena letaknya di Jakabaring.
Dan itu kompleks olahraga milik pemerintah.
Pemerintah daerah ya.
Provinsi Sumatera Selatan dan Kota Palembang.
Kita berkoordinasi dengan mereka dengan sebaik-baiknya.
Selama ini tidak ada masalah, baik dari.
Selama ini.
Kalau pendanaan dari provinsi itu bagaimana ininya?
Kalau venue yang kami laksanakan di Palembang, Shooting Range dan Dayung, dananya dari APBN.
kalau yang tanggung jawab pemerintah provinsi itu
Tanggung jawab pemerintah Provinsi Sumatera Selatan ini disediakan oleh APBD Provinsi Sumsel.
Maupun dari sumber-sumber dana lain yang diusahakan oleh pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
Nah, pembangunan Wisma Atlet ini kira-kira sudah apa?
Apakah ada spesifikasi khusus, permintaan khusus, dan berapa persen kira-kira sudah?
Ini sudah selesai 100%.
sudah selesai seratus persen
Mungkin sekarang ini tinggal masa pemeliharaan.
Jadi tinggal mungkin nanti kalau ada defek-defek kecil akan disesuaikan.
Sudah selesai 100%.
Dan spesifikasinya di sana itu satu unit bisa digunakan untuk 3 atlet. Ya.
Dan nanti setelah Wisma Atlet itu selesai digunakan oleh atlet, nanti akan bisa digunakan sebagai perumahan biasa.
Jadi akan dijual ke masyarakat yang ingin membeli.
Nanti akan ditentukan kemudian mekanismenya.
Tanggung jawab PUPR ini sampai kapan dalam bangunan ini?
Apakah ada masa pemeliharaannya setelah itu?
Karena ya jangan sampai kita lihat kan biasanya dibangun ini, dibangun itu setelah perhelatan kemudian tidak dipelihara.
Banyak yang rusak, tidak dimaksimalkan dan lain sebagainya.
Yang pasti ini setelah.
Renovasi baik venue maupun penataan kawasan.
Kita akan melaksanakan pemeliharaan, operasi pemeliharaan pada masa pemeliharaan.
Dan kami berkoordinasi selanjutnya dengan pihak PPK GBK untuk pengelolaan lebih lanjut. Ya.
Jadi seperti sekarang, seperti lapangan hoki, lapangan sepak bola, ABC, untuk latihan itu sering digunakan oleh pihak luar.
Nah, ini kami akan mengkoordinasikan dengan PPK GBK bagaimana mekanisme pemanfaatannya dan pengelolaan lebih lanjut.
Sebab bagaimanapun juga nanti fasilitas-fasilitas seperti toilet, seperti pemeliharaan lapangan dan sebagainya itu harus dilakukan secara SOP yang sudah ada.
Kalau tidak nanti rusak.
Nah, itu penting sekali, apalagi ketika penyelenggaraan itu berlangsung.
Ini kan jumlah manusia.
Datang ke sini ini kan akan begitu banyak dan harus mendapatkan impresi atau kesan yang bagus terhadap Indonesia dari segi kebersihan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana nanti toiletnya kan harus bersih, fasilitasnya itu harus lengkap.
Ini sudah kira-kira bisa lah dipenuhi semua.
Sudah bisa dipenuhi semua.
Secara spesifikasi teknis kita sudah lakukan sesuai dengan persyaratan-persyaratan kenyamanan.
Bangunan gedung maupun kenyamanan kawasan.
Kami berharap ini sudah memenuhi kebutuhan baik untuk acara event olahraga itu sendiri maupun untuk kenyamanan bagi penonton serta atlet yang akan bertanding.
Iya, dan ini semua aman lah istilahnya.
Kalau misalnya jumlah manusia yang begitu banyak kan akan diharapkan dan lain sebagainya.
Ini tidak ada misalnya pemotongan-pemotongan sana sini kan dari segi kualitas kan ini ada yang.
Tidak ada.
Quality control itu siapa yang melakukan?
Jadi organisasinya di sini itu ada konsultan manajemen konstruksinya.
Jadi di tiap paket venue ada satu konsultan manajemen konstruksi, dan untuk mengordinasikan seluruh kegiatan-kegiatan setiap paket-paket venue.
Itu ada konsultan manajemen konstruksi induk yang akan dia akan mengordinasikan seluruh kegiatan dari pelaksanaan.
Tapi sejauh ini masalah terbesar, terberat atau paling menantang apa?
Barangkali yang selain masalah waktu tadi adalah bahwa khusus untuk di GBK ini adalah karena bangunan dan kawasan GBK ini merupakan benda cagar budaya.
Nah, untuk merenovasinya kita tidak bisa serta-merta sembarangan, tapi kita harus mengikuti kaidah-kaidah renovasi cagar budaya dan ada di sini selalu konsultasi dengan tim ahli cagar budaya DKI.
Sehingga kaidah-kaidah renovasi benda cagar budaya ini bisa kita patuhi semaksimal mungkin.
Karena itu juga merupakan salah satu daya tarik ya dari kompleks ini.
Ini sangat bersejarah.
Ini pertama kali Asian Games diadakan di Indonesia ini kan di kompleks ini pada tahun 19.
Dan kita harapkan ke depan juga akan terus menerus bisa dijadikan pusat ini penyelenggaraan event-event olahraga yang bergengsi lah istilahnya.
Tapi Pak Sri, saya lihat Anda sangat optimis semua akan berjalan tepat waktu dan dengan kualitas yang sesuai.
Kami bekerja dengan tim.
Dan kami juga dalam rangka memastikan bahwa desain arsitekturnya ini merupakan sudah mewakili banyak pihak.
Karena ini event nasional, kebanggaan nasional, kami juga melibatkan IAI ya, untuk ikut memberikan arahan desain renovasi ini.
Iya, baik. Terima kasih banyak, Pak Sri.
Sukses dan kita tunggu dan semoga semuanya berjalan sesuai yang kita inginkan dan juga tamu-tamu nanti datang ke Indonesia, berkunjung ke Jakarta dan ke Palembang, melihat segala infrastrukturnya dan eventnya semua berjalan dengan baik ya.
Ini tentu semua kita harapkan.
Kami juga berharap GBK ini akan menjadi kawasan yang lebih baik, lebih nyaman, dan dapat dibanggakan.
Iya, dan tentu saja menjadi kebanggaan bagi kita semua.
Ya, demikian Insight kali ini dan ya terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa besok.
Saya Desi Anwar.